Enam warga Pacitan, Jawa Timur terdeteksi suspek antraks.
Kita update seperti apa penanganannya di sana.
Bergabung bersama kami Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit.
Dinkes Pacitan Nur Farida.
Ibu Farida, selamat sore.
Ibu, perkembangan dari kasus 6 suspek antraks sampai saat ini seperti apa?
Hasil dari uji labnya apakah sudah ada publikasinya?
Ya, terima kasih hasil dari keenam pasien yang kita nyatakan sebagai suspek antraks.
Kondisi secara klinis sehat.
Luka sudah mengering dan pasien kan waktu itu hanya rawat jalan.
Dan saat ini sudah masa kontrol dan juga dinyatakan sudah sembuh terkait luka-lukanya.
Untuk hasil laboratorium baru saja siang ini kita terima dari BPVet Jogja.
Hasilnya negatif atau positif?
Hasilnya negatif antraks begitu ya.
Tapi kalau kita berbicara soal antraks, karena kita ketahui kasus ini juga mencuat dari apa yang terjadi di wilayah sekitar Pacitan.
Khususnya dari Gunung Kidul dengan status endemi, Bu Farida.
Bagaimana Dinkes melihat pola penyakit antraks di Pacitan?
Mengingat hal semacam itu dan Pacitan sendiri merupakan juga wilayah endemis untuk kasus antrak, kami dari tim surveillance di Dinas Kesehatan bersama dengan Puskesmas memang selalu bergerak cepat, terutama untuk pasien-pasien yang memiliki gejala antrak.
Kabupaten Pacitan memang di tahun-tahun sebelumnya melaporkan.
Sehingga kita bisa melakukan pemeriksaan, pencegahan, dan pengobatan secara dini untuk pasien.
Baik, kalau kita berkaca dengan yang terjadi di Kabupaten Gunung Kidul di Daerah Istimewa Yogyakarta, Bu Farida.
Ini ada alasan tradisi di sana yang menimbulkan potensi antraks di wilayah mereka.
Bagaimana Pacitan, bagaimana surveillance terhadap tradisi ini? Apakah memang juga terjadi di sana atau seperti apa, Bu Farida? Sementara di Pacitan memang tidak ada tradisi yang memungkinkan munculnya antraks, jadi mungkin kami memang hanya perlu untuk memberikan penekanan-penekanan pola hidup sehat kepada kelompok-kelompok masyarakat yang mungkin memang
Di Pacitan. Tapi memang kami selalu menekankan kepada masyarakat, terutama mereka-mereka yang memang punya aktivitas yang beresiko dan sering kali terpapar oleh hewan ternak.
Baik, baik. Karena sudah endemi, apa yang kemudian perlu diketahui oleh masyarakat soal gejala, kemudian soal resikonya?
Agar bisa meminimalisir hal ini, bisa warga yang terdampak bisa ditangani dengan cepat di vaskes terdekat.
Betul, sama dengan beberapa penyakit yang lain, tidak hanya antrak.
Penyakit-penyakit yang memungkinkan menjadi wabah, kami selalu menekankan di musim-musim tertentu atau mungkin aktivitas-aktivitas tertentu pada kelompok-kelompok tertentu yang memang berisiko.
Apabila memiliki gejala, terutamanya khusus untuk antrak ya, mungkin saat ini yang kita bahas, apabila antrak kulit itu ya apabila terjadi luka.
Dan ternyata luka itu muncul sekitar 1 sampai 7 hari setelah aktivitas yang mungkin terkontaminasi dengan hewan ternak.
Kita meminta masyarakat.
Untuk secepatnya saja pemeriksaan ke fasilitas kesehatan.
Jadi intinya setiap kali ada gejala, apalagi yang berisiko, jangan coba-coba untuk memberikan pengobatan secara mandiri tanpa dasar ilmu medis.
Cukup untuk segera melakukan pengobatan dan pemeriksaan ke fasilitas kesehatan.
Di situlah kami akan selalu mengawal masyarakat untuk bisa terdeteksi secara dini dan bisa pengobatan lebih cepat sehingga tidak berakibat lebih fatal.
Ini kami juga selalu menggerakkan tim surveillance kami.
Untuk melakukan edukasi kepada masyarakat melalui kelompok-kelompok tertentu dan kelompok-kelompok yang ada di masyarakat.
Baik, tapi kalau untuk di Pacitan sendiri, Ibu Farida, bagaimana polanya setiap tahun terkait dengan penyakit antraks?
Untuk laporan setiap tahun memang ada beberapa wilayah yang melaporkan antraks.
Tapi sehingga dengan wilayah yang endemis ini kami selalu waspada.
Jadi surveillance kami sudah memahami dan memitigasi resiko-resiko.
Penyakit-penyakit apa di wilayahnya.
Sehingga teman-teman akan selalu memberikan gerak cepat penanganan apabila ternyata ditemukan gejala untuk pasien yang berobat.
Atau mungkin malah kita mendapatkan informasi dari kader surveillance kami yang ada di lapangan.
Jadi teman-teman di lapangan itu ada bentuk kelompok group discussion.
Sehingga kita akan mendapatkan informasi ini lebih cepat.
Baik, baik. Yang harus digarisbawahi adalah kesadaran masyarakat terhadap gejala-gejalanya.
Kalau sudah muncul, sudah timbul langsung ke vaskes terdekat untuk mendapatkan perawatan begitu ya Bu Farida.
Baik, Bu Farida, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected sore ini. Betul, betul.
Selamat sore, terima kasih.